Polisi bersama warga dan pengurus RT setempat Rabu sore.
Membongkar rantai gembok pagar di salah satu rumah.
Nomor 2, Kelurahan Pondok Kelapa, Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Seorang ibu dan anaknya yang berusia 2 tahun.
Terkurung di dalam rumah selama 3 hari.
Aksi sepihak penggemokan rumah oleh orang tak dikenal ini terjadi.
Setelah buntut kerjasama bisnis.
Antara pemilik rumah dengan rekan kerjanya.
Pria berinisial Y, pelaku pengembokan rumah yang datang ke lokasi.
Langsung diamankan tim Reskrim Polsek Durensawit, Jakarta Timur.
Beserta barang bukti rantai dan gembok pagar.
Ini memang bukan dijaminkan.
Tapi sebagai itikat baik gitu loh dari Pak Johari.
Oke, ini uangnya, ini ada agunan, bukan.
Tapi juga tidak diagunkan ke bank.
Nah, ternyata mungkin nggak berjalan sesuai dengan rencana.
Dikurung di situ terus. Akhirnya saya bilang sama Johari yang punya rumah, saya mau buka gembok ya.
Tapi saya tetap lapor polisi, saya bilang begitu. Karena ya biar gimana kan ini akan hukum ya. Saya lapor polisi, saya lapor.
Babinsa sudah datang, ternyata Baharkam di sini melapor ke Kanit, ke Kapolsek. Udah akhirnya tadi.
Polisi datang, sama-sama kita buka gembok. Kini polisi juga mengamankan seorang wanita penjaga.
Rumah yang terkunci selama 3 hari untuk dimintai keterangannya. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.